Ketua Majelis Pemusyawaratan Rakyat Bambang Soesatyo menyatakan pelantikan presiden dan wakil presiden terpilih pada tanggal 20 Oktober 2019 mendatang.
Kemungkinan akan dilakukan pada sore hari.
Hal ini dimaksudkan agar tidak mengganggu kegiatan ibadah masyarakat serta aktivitas olahraga.
Jadi ini ada wacana, belum diputuskan.
Jadi wacana itu antara lain adalah kita ingin mengedepankan toleransi.
Karena itu hari libur, hari Minggu, maka harus tidak boleh ada rakyat kita yang terganggu dalam melakukan ibadahnya di pagi hari.
Yang kedua, karena ada Car Free Day, kita juga tidak ingin ada rakyat kita yang terganggu melakukan olahraga dalam hal Car Free Day.
Karena kalau itu dilakukan pagi jam 10 maka seluruh jalan protokol harus ditutup.
Karena untuk sisi kelancaran dan keamanan.
Bagi tamu-tamu negara yang terdiri dari Perdana Menteri, Presiden, dan Raja. Ya.
Dan ada utusan daripada negara-negara sahabat kita.
Jadi itu pertimbangan yang ada lain.
Sekarang kita mau pastikan dalam rapat ini.
Kemarin protokol istana dan MPR sudah melakukan koordinasi teknis daripada waktu penyelenggaraan itu.